Beralih ke informasi lainnya, mulai Selasa 24 Januari 2022,
Masyarakat umum sudah bisa mendapat vaksin COVID-19 dosis keempat atau booster kedua.
Menteri Kesehatan Budi Gunadisadikin mengatakan vaksin booster kedua diberikan secara gratis.
Menkes menegaskan vaksin yang digunakan pada vaksinasi dosis keempat atau booster kedua.
Salah satunya buatan Pfizer.
Jumlah vaksin yang tersedia mencapai 3,3 juta dosis.
Ada juga vaksin buatan dalam negeri Indovac sebanyak 4,5 juta dosis.
Meski pandemi sudah melandai dan pembatasan sosial sudah dibuka kembali.
Menkes meminta masyarakat tetap menaati protokol kesehatan dan melakukan vaksinasi booster kedua. Kalau kedua dipastikan gratis kan, Pak? Kenapa? Booster kedua Booster kedua sampai sekarang masih gratis. Ya memang kita ada rencana kan strategi dari pandemi ke endemi ini akan banyak langkah-langkah yang dilakukan. Intinya adalah intervensi pemerintah yang ngatur-ngatur masyarakat.
Itu kita mau kurangi supaya partisipasi masyarakat atas kesadaran sendiri itu mulai ditingkatkan.
Karena toh obat-obatan vaksinnya ada.